Di situ. Nanti Indri dengar.
Jadi gini, Pak.
Kamu di sana.
Dosa malu Pak Rijal.
Sudah menganggap Pak Rijal sebagai orang tua sendiri.
Saya takut Pak Aji tersinggung.
Iya, kita ndak tersinggung kok.
Kasih tau aja.
Tadi di kantor.
Tiap hari saya nanya Pak Rijal.
Saya mau kerja lagi, Pak.
Kalau sudah ada yang gantiin.
Ya tentu aja boleh, Pak.
Belum ada yang gantiin Pak Rijal.
Saya seneng.
Pak Rijal mau kerja lagi.
Pak Rijal nggak usah ke kantor dulu.
Tunggu aja di rumah.
Nanti saya suruh orang untuk ke rumah Pak Rijal.
Ada yang lain, Pak?
Karena saya nggak jadi pensiun.
Bonus liburan ke Bali nggak harus saya gantikan, Pak?
Pak Rijal ada-ada aja.
Tak kirain mau kasih tau rahasia soal punya anak, Beb.
Eh, waalaikumsalam, Akang.
Mina senang banget.
Mina kasihan sama Indra deh, Kang.
Jadi Indra tuh merasa di nomor duain.
Kayak nggak diperhatiin seperti Indri gitu.
Indra cemburu sama Indri.
Akang udah kerja lagi.
Terus siapa yang buntuti Indra?
Semoga malam ini ada maling.
Biar kita olahraga.
Mulai deh malesnya deh.
Mina nggak mau coba sendiri.
Ih, akang mah males.
Gak usah duduk.
Pak, Ma, kita ngobrolnya di dapur aja.
Nanti takut si Indri denger.
Soalnya ngomongin masalah Indri.
Biar ketahuan kalau Indri keluar.
Oh, situ tuh.
Mat, besok kita tanya Mas Jono.
Bagaimana reaksinya ramuan Maipah.
Bagaimana mau tahu reaksi?
Ada apa yuk?
Kalau ngomong pelan-pelan.
Gua kira ada yang mesra-mesraan lagi.
Bagaimana bisa tahu reaksi ramuannya?
Dia bini kagak punya.
Tapi dia pranikah.
Belum pernah nikah gitu.
Nikah itu sekali seumur hidup.
Buat apa nikah?
Kalau ujung-ujungnya cerai.
Sama yang bener-bener srek.
Kelemahan gua satu.
Gue tuh orangnya terlalu pemilih.
Selera gue tinggi.
Intinya ya Pak, Ma.
Kita harus ajarin Indri mandiri.